Selamat malam pemirsa, akhir-akhir ini kita sering sekali mendengar kata ekshumasi.
Istilah ekshumasi adalah penggalian atau pembongkaran kubur yang dilakukan demi keadilan.
Oleh pihak yang berwenang dan berkepentingan untuk selanjutnya dilakukan pemeriksaan terhadap mayat.
Secara ilmu kedokteran forensik.
Ekshumasi biasanya dilakukan untuk membuat suatu peristiwa menjadi terang benderang.
Bersama saya Diana Dwika, inilah program Indonesia Forward.
Dan kita akan berbincang bersama Profesor Dr. Dr. Herkutanto.
Guru Besar dan Praktisi Kedokteran Forensik Universitas Indonesia.
Prof Herku, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Diana.
Terima kasih sudah meluangkan waktu bersama kami.
Dan juga sudah hadir bersama kami di studio Profesor Dr.
Topane Gayus Lambun, Hakim Agung tahun 2011 hingga 2018.
Prof Gayus, selamat malam.
Ya, selamat malam.
Terima kasih juga sudah meluangkan waktu bersama kami, Prof.
Dan pemirsa, kita akan membahas tentang efektivitas ekshumasi dalam pengungkapan sebuah kasus.
Baik, ini langsung saja kita akan bahas bersama.
Mungkin masyarakat selama ini bertanya-tanya efektif nggak sih ekshumasi untuk mengungkap sebuah kasus begitu ya.
Dan selama ini mungkin juga masyarakat masih berpikir bahwa antara ekshumasi dan juga otopsi ini menjadi satu hal yang sama.
Sebelum beranjak ke bahasan yang lebih jauh.
Saya ingin mengetahui sebenarnya dasar hukum ekshumasi di Indonesia seperti apa.
Dan apa yang menjadi tujuan spesifik?
Mungkin ke Prof Gayus terlebih dahulu, silahkan.
Ya, sebenarnya ekskumasi ini kan sesuatu tindakan dari ahli-ahli forensik sebenarnya untuk menemukan.
Apa yang dibutuhkan oleh hukum acara pidana memastikan.
Ada 5 hal yang diatur di KUHAP di pasal 184 ayat 1.
Bahwa dalam mendalami sebuah kejadian, mendapatkan terangnya sebuah persoalan, menentukan siapa orang berbuat atau siapa bersalah.
Siapa yang membantu, siapa yang mendapat keuntungan dari itu, semua tercakup pada KUHP ini.
Nah, ketika ekshumasi ini diperlukan adalah ketika penyidik yang memulai merasakan bahwa ada kekurangan data untuk menentukan tadi itu.
Hal-hal menyangkut kepada kepastian siapa yang berbuat tadi menurut KUHP di pasal.

hal hal yang menyakut kepada kepastian siapa yang berbuat tadi menutup kuhap dan sebagainya
Orang di luar penyidik ini memerlukan, sebut saja kasusnya ini hukum kesehatan.
Maka asuransi yang bagian dari itu bisa meminta bantuan penyidik kalau ini menjadi sengketa.
Nah, bisa juga keluarga yang memandang bahwa penegakan hukum ini perlu dilakukan ulang otopsi menjadi ekumasi.
Nah, oleh karena itu bagi pandangan saya, maka semua.

Kalau otopsi bisa tidak sebelum dimakamkan, kemudian ini telah dimakamkan, walaupun.
Kerusakan akibat lamanya di.
jika liburan merrynt jc dan orang orang semacam itu tersendiri dari wilayah orang benar benar bisa untuk ihmendaki keuntungan seperti yang sebelumnya
Namun ini memang justru.
Diperlukan sekali oleh hukum. Oleh karena itu kedokteran.
Forensik sering kali disebut sebagai.
Jurisprudence medis istilah asingnya.
Nah, oleh karena itu.
Saya berpandangan tentunya.
Partner dari hakim.
Jaksa dan polisi memang.
Dokter forensik yang tahu betul.
Dan nanti menyerahkan hasil.
Seperti yang tadi Prof. Gayus sampaikan.
Sebenarnya untuk ekshumasi ini sendiri bukan hanya
Untuk kasus-kasus pembunuhan.
Yang masih janggal.
Tapi tadi bisa juga kasus kesehatan asuransi.
Kemudian mungkin medis-medis.
Perkara medis atau mungkin cedera.
Yang terabaikan itu juga masih bisa ya.
Nah, lantas sebenarnya bagaimana
Proses atau tahapan-tahapan pelaksanaan.
Dari ekshumasi ini sendiri?
Baik, untuk proses ekshumasi ini.
Saya akan menyampaikan dahulu.
Mengapa sih kok dilakukan?
Atau khususnya terkait dengan otopsi ulang.
Ekshumasi itu adalah.
Ada dua alasan utama.
Yang pertama adalah alasan kualitas.
Yang kedua adalah.
Yang alasan kualitas itu adalah.
Itu belum diotopsi.
Jenazah itu sudah diotopsi.
Akan tetapi standar.
Yang diikuti oleh yang mengotopsi itu kurang.
Sehingga diperlukan penelitian kembali.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah tentang masalah kredibilitas.
Di dalam kedokteran forensik ini.
Agak berbeda dengan kedokteran biasa.
Diperlukan public trust.
Untuk itu harus.
Ada unsur imparsialitas.
Jadi netralitas, transparansi, dan ketidakberpihakan.
Di mana itu ada dua hal.
Yang harusnya adalah terjadi detachment.
Atau keberjarakan antara dokter itu sendiri.
Seperti misalnya begini.
Antara penyidik dengan tersangka.
Itu posisinya adalah diametral.
Yang di tengah adalah.
Bapak Hakim dan ahli.
Itu di tengah.
Kalau ahlinya itu.
Ada satu atap dengan penyidik.
Dilakukan oleh dokter Polrinya.
Kemudian yang kedua adalah.
Detachment atau keberjarakan.
Yang sifatnya adalah.
Menjadikan satu problematik.
Bahas lebih lanjut.
Jadi secara garis besar.
Ekshumasi itu tahapannya adalah.
Yang pertama kali.
Menyelesaikan masalah hukum dan administratifnya.
Tadi yang sudah disampaikan oleh Prof Gayus.
Yaitu bahwasanya ada izin.
Pihak ahli waris.
Dan kemudian izin dari.
Pejabat yang berwenang dan penegak hukum.
Yang kedua adalah mengidentifikasi.
Makam yang mana yang akan dibongkar?
Jangan sampai kita salah.
Yang kedua adalah.
Kemudian dilakukan evakuasi jenazahnya.
Dan selanjutnya adalah dilakukan pemeriksaan jenazahnya.
Apakah itu yang benar atau tidak.
Itu garis besarnya.
Tapi nanti siapa sih yang berhak?
Yang bisa meminta untuk dilakukan ekshumasi ini, Prof Gayus?
Penyidik punya kepentingan sekali.
Untuk melakukan penelusuran.
Sehingga dari penyelidikan.
Menentukan satu sikap.
Telah terjadi perbuatan.
Di mana tempatnya.
Terhadap siapa yang diduga kuat.
Melakukan kejahatan pidana.
Dilimpahkan kepada penyidik.
Maka penyidik memerlukan sekali berbagai.
Berbagai macam bukti-bukti yang.
Untuk diajukan kepada jaksa penuntut umum.
Tetapi tadi saya tertarik.
Itu memang diperlukan.
Dan itu merupakan.
Kalau kita di Indonesia.
Maka tujuan bernegara.
Adalah buat kesejahteraan.
Maka sejahtera sosial ini memang.
Kepercayaan dalam hal ini.
Ada pemeriksaan yang akurat.
Keharapan dari masyarakat.
Nah, bagi saya ukuran harapan ini.
Masyarakat disebut sebagai.
Inginnya ada keadilan sosial.
Oleh karena itu.
Penyidik dalam hal ini.
Itu memerlukan ini.
Nah, tugas inilah yang bisa menenangkan masyarakat.
Namun ada beban lain dari para penyidik.
Penegak hukum ini.
Karena ada legal justice.
Tidak boleh lewat termasuk.
Tidak boleh lewat dari keadilan hukum.
Keseimbangan dari social justice.
Yang mengharap sesuatu.
Kadang-kadang melampaui yang dilakukan.
Dan ada aturannya.
Sehingga penyidik juga kewalahan menghadapi itu.
Tapi kalau ini dilakukan.
Artinya bagaimana sesungguhnya.
Permintaan itu dilakukan.
Itu menambah keyakinan publik.
Kalau dilakukan secara transparan.
Tadi disebut harus.
Imparsial, tidak boleh.
Pengaruh pihak mana pun.
Ini akan menjadikan satu prestasi.
Bagi para penegak hukum.
Dokter kehakiman tadi.
Memberikan kontribusi kepada sebuah keperluan.
Untuk ekshumasi sendiri ini akan dilakukan oleh
Diminta begitu oleh penyidik.
Tapi juga bisa keluarga meminta untuk dilakukan.
ekshumasi juga bisa begitu ya
Itu kebijaksanaan ya.
Itu bukan kebijakan tapi kebijaksanaan dari penyidik.
Untuk tadi membangun trustee masyarakat.
Agar percaya pada proses hukum yang berjalan ya.
Bahkan perusahaan tadi, asuransi kesehatan.
Itu dimungkinkan meminta untuk memastikan.
Klaim asuransi yang didalilkan.
Meninggal karena dibunuh padahal.
Jadi bisa menghindari.
Klaim yang tidak tepat.
Pertanyaan selanjutnya adalah.
Seberapa efektif ekshumasi ini untuk bisa mengungkap
Sebuah fakta pidana gitu ya.
Dan juga bukti-bukti apa yang akan dikumpulkan nanti setelah ekshumasi.
Kita akan bahas di segmen selanjutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami di Indonesia Forward. Kami akan segera kembali sesaat lagi. Terima kasih pemirsa yang masih bersama kami di Indonesia Forward dan kita masih membahas tentang ekshumasi, masih bersama dengan dua narasumber.
Kita ada Prof. Herkutanto, Guru Besar dan Praktisi Kedokteran Forensik UI, dan juga ada Prof. Gayus Lambun, Hakim Agung tahun 2011.
Kita lanjutkan perbincangan kita.
Seperti yang tadi saya utarakan sebenarnya.
Untuk ekshumasi ini bisa mengungkap sebuah perkara pidana.
Mungkin ke Prof. Gayus.
Ya, sebenarnya kalau bicara kepada.
Tepat ya, itu kita.
Masuk pada wilayah.
Bagaimana hukum ini dibangun dengan baik.
Law enforcement memang salah satu.
Bagian dari negara hukum.
Pasal 1 konstitusi kita ayat 3 itu.
Negara Indonesia adalah negara hukum.
Kemacetan yang menyangkut.
Kegiatan negara memang harus.
Melalui keputusan hukum.
Oleh karena itu kalau ada sesuatu yang.
Di masyarakat menjadi heboh.
Hukumlah harus dikedepankan.
Hukum yang mana? Ya tentu hukum yang dibangun.
Untuk menyelesaikan persoalan itu.
Oleh karena itu bagi pandangan saya.
Law enforcement dengan bagaimana.
Dasar hukum itu menjadi penting.
Nah, dalam hal ini kan dasar hukum.
Untuk ditemukannya sebuah kejadian pembunuhan.
Misalnya. Nah, ini menjadi penting.
Ya dirangkul penyidik ya tentu.
Yang bisa mengungkapkan setelah mati.
Dia sudah bicara. Bicara melalui apa?
Ya melalui data-data yang ditemukan.
Oleh karena itu sampai diberi gelar.
Bahwa dokter forensik adalah.
Adalah bagian dari kehakiman.
Ya, mungkin Prof.
Herku bisa menceritakan seberapa besar
Tadi sudah disampaikan oleh Prof Gayus begitu ya.
Peran dari dokter forensik di sini?
Mungkin terkait dengan masalah ekshumasi.
Ini ya, seberapa efektivitasnya.
Ekshumasi itu dilakukan sesegera.
Memperoleh hasil.
Sesuai dengan keadaan aslinya begitu ya.
Jadi semakin lama.
Maka akan dipengaruhi oleh.
Dan ini yang akan menurunkan efektivitas ekshumasi.
Secara kasat mata saja.
Organ-organ itu berubah, Prof.
Apalagi secara mikroskopik.
Sehingga inilah yang dilakukan oleh tim.
Untuk meneliti dengan.
Seteliti mungkin, tidak boleh.
Gegabah begitu saja.
Namun yang lebih penting lagi adalah.
Bukan ditemukannya suatu luka.
Menginterpretasi suatu luka.
Ada suatu luka tembak.
Kemudian pihak lain.
Ada luka ini itu, luka ini itu.
Itu sebenarnya itu bukan soal temuan itu.
Begitu juga dengan otopsi yang berikutnya tadi.
Tapi adalah interpretasi.
Atas semua luka yang ada.
Dan menginterpretasi itu adalah.
Ranah dari kedokteran.
Khususnya adalah kedokteran.
Forensik.
Dan untuk itulah.
Kita harus menyerahkan soal.
Interpretasi luka pada ahlinya.
Jadi sekali lagi.
Bukan soal ditemukannya luka.
Akan tapi apa makna?
Dari luka itu tadi.
Di mana dokter yang
Melakukan otopsi ulang.
Menginterpretasikan secara keseluruhan.
Sebenarnya kalau kita coba untuk melihat ke belakang.
Ekshumasi sendiri ini bukan hanya
Sekarang ya, Prof, terjadinya.
Ada banyak sekali kasus-kasus pidana yang
Dilakukan ekshumasi, mungkin bisa.
Saya sebutkan bahwa di tahun 2000.
Bulan Agustus ada.
Dua korban ibu dan anak itu juga.
Dilakukan ekshumasi, kemudian ada korban perundungan.
Juga yang masih anak-anak itu juga dilakukan ekshumasi.
Dengan usia jenazahnya itu sudah memasuki.
Apakah itu masih seperti apa?
Proses yang terjadi.
Otopsinya setelah jenazah itu.
Diangkat kembali, Prof, mungkin bisa digambarkan.
Faktor. Yang pertama.
Selain faktor waktu, itu juga.
Apakah telah terjadi atau
Dilakukan pengawetan jenazah.
Seperti misalnya di
Formalin. Apalagi kalau dengan kedua kali.
Dengan adanya formalin.
Itu memang ada dua hal.
Yaitu bahwasanya ini.
Tidak, apa namanya.
Dengan aslinya lagi karena sudah.
Jadi terjadi fiksasi.
Dan kemudian berikutnya adalah.
Menghentikan proses pembusukan.
Di situ terjadi proses penghentian pembusukan.
Maksudnya paling enggak bukan.
Berhenti sama sekali, tapi lebih lama.
Pembusukannya. Jadi itu bisa.
Dikatakan sebagai hal-hal yang.
Tapi yang lebih penting lagi adalah.
Proses ekshumasi itu seharusnya.
Nggak boleh terjadi, bro.
Seperti saya katakan tadi.
Ekshumasi itu terjadi karena dua alasan.
Kualitas adalah imparsialitas.
Dan sekitar sebelum.
Ekshumasi itu boleh dikatakan sangat jarang.
Toh dilakukan itu juga karena.
Masalah belum diotopsi.
Memang ada perbedaan antara 20 tahun yang lalu dengan sekarang.
Kalau Prof Gayus gimana menanggapi dulu?
Nggak sesering sekarang mungkin seperti itu, gimana?
Sebagai orang yang berlatar belakang.
Hakim ya tentu saya.
Apa pun bentuk dari kegiatan.
Yang membantu hakim untuk bisa mendapatkan.
Bukti yang valid.
Bahwa ini memang terjadi.
Pembunuhan dengan cara ditembak.
Ditusuk atau di yang lain.
Bahkan ada yang
Tanpa alat ya, dicekek misalnya.
Nah, itu kan bagian-bagian keahlian.
Sekali yang menentukan itu.
Dan nanti bentuknya adalah visum et repertum.
Kami melihat itu sebagai bentuk.
Salah satu syarat.
KUHAP untuk kami mendapatkan surat.
Surat itu arti hitam atas putih.

yang menanggapi itu adalah
Sebagai kedudukannya ahli misalnya.
Untuk digunakan atau bisa sebagai petunjuk hakim.
Hakim harus punya petunjuk untuk menjatuhkan hukuman.
Kemudian atau bisa dipakai.
Juga sebagai salah satu syarat.
Yaitu ahli yang memutuskan.
Sebuah keadaan yang tepat.
Dalam kasus ini.
Nah, oleh karena itu bagi saya.
Memang menjadi partner yang kuat.
Bagi sebuah proses pengadilan.
Untuk menegakkan keadilan. Tetapi kalau saya boleh
Menyinggung beberapa kasus yang.
Ekshumasi ini dilakukan.
Saya mengapresiasi kepada.
Kepolisian, kepada penyidik.
Karena dia memberi ruang.
Dulu bahkan tidak ada, hari ini bisa ada. Ini.
Perperpu sudah membuka dengan jelas.
Dengan terbuka bahwa.
Untuk melakukan ekshumasi ini.
Memang telah dilakukan.
Dan bagaimanapun hasilnya tentu.
Apresiasi kepada pihak penyidik.
Sampai hari ini transparansi, kemudian trust.
Tadi itu akan terbangun.
Di masyarakat gonjang ganjing kan berhenti.
Sehingga tidak timbul satu suara-suara.
Yang sifatnya tidak benar.
Di masyarakat, melemahkan.
Kredibilitas penegakan hukum.
Yang sudah mulai bagus ya, walaupun.
Tidak sempurna bagus, tapi sudah.
Membagus di Indonesia hari ini.
Mengenai bagaimana hukum itu dibangun.
Artinya memang ini penting, tapi kalau misalkan bisa.
Tidak perlu untuk dilakukan begitu ya, Prof ya.
Tapi kalau misalkan nih Prof.
Antara otopsi yang pertama kali dilakukan.
Kemudian dari proses otopsi setelah dilakukan.
Ekshumasi ini ada perbedaan data.
Itu masih mungkin terjadi kan ya Prof ya?
Kelihatannya bukan itu yang penting.
Interpretasi atas data yang ada.
Contohnya seperti apa, Prof?
Data itu yaitu.
Fakta adanya luka dan seterusnya.
Dari tadi sampai sekarang.
ya memang begitu begitu saja
Ya memang begitu-begitu saja.
Siapa pun yang melihatnya.
Ya barangnya itu-itu saja.
Apa arti ini semua?
Di situ yang menentukan perbedaan.
Interpretasi pada proses.
Dan kedua, bisa saja berbeda.
Terserah kepada yang mulia.
Pak Hakimi tadi.
Karena tugas kami adalah.
Untuk membuat terang.
Jadi kita jelaskan.
Jadi yang diandalkan adalah.
Itu adalah interpretasinya.
Kalau toh berbeda.
Bukan temuan-temuan data.
Ada yang tadinya tidak ketemu.
Sekarang ketemu itu bisa.
Tapi itu kecil kemungkinannya.
Akan tapi justru yang
Interpretasi itu tadi.
Dan ini yang membutuhkan suatu keahlian dan pendidikan.
Karena data dan fakta itu.
Ada lebih tinggi lagi.
Realita itu mempunyai kelas yang lebih tinggi.
Dapat data dan fakta.
Data tidak selalu disampaikan oleh.
Orang yang sama untuk banyak orang ya.
Sebut saja kalau contoh tadi diminta.
Itu menarik untuk dikaji.
Itu di sisi hukum maupun di sisi medis.
Karena saksi dari banyak tempat.
Termasuk yang dari Australia itu.
Mempunyai penyampaian yang berbeda.
Sehingga hakim juga dibuat bingung gitu.
Iya kan buat bingung.
Sekarang saya perhatikan. Juga kasusnya sempat.
Kasus ini memang dikatakan oleh.
Waktu itu masih Kombes.
Krisnamurti, pimpinan tim.
Penyidik itu hebat sekali.
Saya belum menemukan.
Satu bukti ketika itu.
Tetapi dengan teori.
Yang saya pelajari di kelas.
Saya memastikan saya menahan.
Teori yang mempunyai syarat kepastian.
Bahwa tidak ada.
Akibat tanpa sebab.
Teorinya juga trigger.
Tidak ada sebuah syarat mutlak.
Itu teori disebut teori syarat mutlak.
Tidak ada sebuah akibat tanpa sebab.
Nah, sebabnya dicari.
Siapa ini sebabnya?
Objek orang di mana tempatnya.
Satu teori triangle theory of crime. Itu.
Adanya tempat di mana dilakukan.
Di tempat yang telah ditemukan.
Atau bahkan berbeda tadi.
Karena ahli juga punya pendapat yang.
Agak berbeda kadang-kadang.
Maka hakim harus menentukan sikap di situ.
Korban ini jam 12.
Atau jam berapa.
Hakim bisa menggeser karena.
Itu saja dan perkara itu.
Perkara lain tidak boleh, tapi hakim bisa memastikan ini meninggalnya memang jam sekian.
Nah, itu karena hal-hal yang menyangkut kepada akurasi tadi yang Prof Herku sampaikan.
Baik, silakan Prof. Hertu.
Menarik sekali yang disampaikan oleh Prof Gayus tadi tentang kausalitas.
Di dalam kedokteran forensik, kausalitas itu betul-betul ditekankan.
Khususnya dalam kesimpulan visum et repertum itu kan sebab kematian.
Kami mempunyai dua instrumen juga.
Kalau tadi dari hukum itu memiliki von Kries.
Maka di forensik memiliki dua juga, yaitu Fouchier Lacerte dan yang namanya Naranjo.
Itu adalah teknik-teknik pembuktian kami.
Yaitu bahwasanya apakah sesuatu ini disebabkan oleh satu faktor.
Ataukah faktor lain atau faktor yang lain lagi?
Sehingga kita lakukan.
Dan kami sekarang sedang mengembangkan ilmu epidemiologi forensik.
Sehingga kita bisa menentukan.
Yang mana dari sekian banyak contributing factor ini tadi yang menyebabkan.
Nah, yang lebih penting lagi adalah bahwa ini semua kan digunakan akal.
Makanya namanya keterangan ahli.
Bukan dipinjam panca inderanya.
Oleh karena ahli, maka masalah imparsialitas.
Kita di segmen selanjutnya, Prof. Dan pemirsa jangan ke mana.
Mana Indonesia Forward akan segera.
Kembali sesaat lagi, tetaplah.

Dan kita masih membahas tentang ekshumasi dan tadi kita sudah membedah begitu ya dari sisi hukum dan juga kedokteran forensiknya, masih melanjutkan perbincangan kita.
Saya mau ke Prof Gayus melanjutkan perbincangan kita.
Sebenarnya siapa saja pihak-pihak yang seharusnya begitu ya dilibatkan ketika proses ekshumasi ini?
Ya, saya pikir penyidik sudah mempersiapkan itu.
Dari hasil penyelidikan menjadi penyidikan itu sudah lengkap itu.
Dan di hukum itu dengan jelas ditentukan di pasal 55 56 ya.
Pihak-pihak yang melakukan, yang menghasut, kemudian pihak yang mengambil keuntungan atau mendapat keuntungan.
Dan ada lima itu, ada lima pihak ya, itu diatur di pasal 55.
Nah, oleh karena itu lengkapnya sebuah proses penyelidikan akan menentukan siapa saja yang melakukan kejahatan kejahatan itu.
Siapa yang memberi dukungan atau menginisiatif.
Aktor intelektualnya siapa?
Ini semua lengkap sesungguhnya ya.
Jadi bagi hakim itu memang.
Justru tidak hanya bukti saja yang diperlukan.
Tapi keterkaitan keterkaitan lain yang bisa dibaca dari korban.
Oleh karena itu banyak menyebutkan sesungguhnya bukan cuma money can talk.
Bukan uang bisa bicara.
Tapi jenazah bisa bicara sebenarnya.
Kalau dilakukan oleh para ahli forensik kalau dalam hal ini.
Diberikan kepada kami.
Kepada proses hukum.
Maka itu akan cepat sekali dikait-kaitkan.
Pasal-pasal cukup mengatur.
Tetapi tadi yang masih belum kita bahas tuntas adalah.
Bagaimana publik itu merasakan bahwa.
Telah terjadi sebuah proses penegakan hukum yang tepat.
Itu mungkin perlu.
Apa sebabnya kalau ada ketidakpercayaan publik kepada penegak hukum yang makin merosot?
Menurut saya yang berlatar belakang penegakan hukum.
Saya pikir membaik hari ini ya.
Hari-hari ini membaik.
Penyidik mengizinkan permintaan keluarga.
Padahal ini nggak diatur secara aturan.
Meminta agar diulangnya.
Walaupun telah dimakamkan sekian lama.
Nah, ini perkembangan baik sebenarnya.
Ini membangun kepercayaan publik.
Bahwa telah dilakukan semua yang diharapkan masyarakat.
Salah satu bukti keterbukaan.
Indonesia. Nah, tapi kalau misalkan.
Akhirnya tadi proses ekshumasi sudah dilakukan.
Kemudian otopsi selanjutnya juga sudah dilakukan.
Akan tertuang dalam visum et repertum begitu ya?
Dan apakah ini nanti akan selanjutnya?
Akan dipadukan dengan data-data forensik digital atau bagaimana?
Ataukah data forensik digital itu akan menjadi acuan?
Bagi dokter-dokter forensik untuk melakukan otopsi atau bagaimana?
Di dalam melakukan interpretasi.
Menggunakan semua data dan semua penunjang.
Apakah itu data digital.
Ataukah data-data lain yang lainnya.
Termasuk juga dengan informasi-informasi dari penyidik.
Misalnya juga dengan posisi tersangka dan seterusnya dan seterusnya.
Itu kemudian kami kemas.
Dan kemudian membuat terang suatu perkara.
Yang kita serahkan pada Yang Mulia.
Seperti misalkan contoh-contoh yang belakang ini terjadi.
Itu diambil sampel.
Kemudian untuk diuji cobakan di Jakarta.
Itu adalah hal yang wajar untuk dilakukan seperti itu ya, Prof?
Yang dilakukan itu adalah pemeriksaan mikroskopik.
Kalau pemeriksaan mikroskopik itu tidak terlalu rumit.
Yaitu memperbesar sesuatu yang kecil.
Tetapi ini adalah melakukan pemeriksaan histokimia.
Dalam arti kata.
Apakah luka-luka ini terjadinya sebelum korban meninggal?
Ataukah sudah korban meninggal.
Dan ketika itu terjadi.
Sebelum korban meninggal.
Pada waktu hidup.
Maka biasanya akan terjadi.
Dan reaksi jaringan itu kemudian menyusup ke dalam luka-luka itu tadi.
Dan itu akan nampak di dalam pemeriksaan secara histokimia.
Bukan mikroskopik biasa.
Tetapi kalau sudah meninggal.
Zat-zat itu tadi tidak hadir.
Inilah yang membedakan.
Ini sesudah meninggal atau sebelum meninggal terjadinya.
Sehingga hakim akan lebih terang.
Iya, penuh misteri ya. Lebih banyak.
Tapi sebenarnya ada batasan tidak sih?
Kapan ekshumasi ini paling lambat dilakukan?
Kalau secara kedokteran forensik terlebih dahulu.
Tidak ada batasan.
Tentunya kalau lama sekali.
Sudah menjadi tulang akan lebih sulit.
Banyak faktor yang bisa mempengaruhinya.
Pertama adalah cuaca.
Kemudian apakah di tanah atau di air.
Kalau sekitar sampai 1-2 minggu di Indonesia.
Itu masih ada harapan.
Ya, memang karena kalau misalkan di luar negeri.
Batasannya bisa sampai 10 tahun gitu.
Sampai 30 tahun.
Itu masih bisa dilakukan ekshumasi begitu.
Benar seperti itu ya Prof ya?
Kalau di Indonesia sendiri bagaimana?
Sebenarnya kan kalau interpretasi yang disampaikan Prof Herku tadi.
Menarik buat saya ya. Kalau
Dikatakan kalau kita berkaca kepada kasus kopi cyanida misalnya.
Itu dikatakan bahwa unsur cyanida itu pasti ada yang memasukkan.
Tapi Ariel mengatakan ada yang memang ada di badan orang.
Di tubuh orang itu ada.
Kecuali dia bersenyawa dengan ekstrim.
Bisa menimbulkan sampai kematian.
Itu juga satu pandangan ahli.
Ya, baik, Prof Gayus.
Ini waktunya sudah habis, kita akhiri perbincangan kita pada malam hari.
Tapi yang pasti kita memohon supaya masyarakat terus sabar ya.
Karena proses hukum saat ini masih terus berlanjut.
Dan semoga nanti akhirnya berbagai proses pidana ini bisa dibuka.
terang benerang melalui proses ekshumasi ini
dan masyarakat jangan membuat opini sendiri
Nah, benar sekali. Baik.
Dan mohon bersabar karena.
Biarlah mendapatkan hasil yang optimal.
Tidak terus mendapat desakan begitu ya.
Terima kasih banyak Profesor Dr. Dr. Herkutanto SPF.
Guru Besar dan Praktisi Kedokteran.
Dan juga Profesor Dr. Topani Gayus Lambun SHMH.
Ekshumasi dilakukan ketika ada kecurigaan kematian seseorang yang dianggap tidak wajar.
Melalui ekshumasi telah banyak kasus yang berhasil diungkap.
Ekshumasi merupakan salah satu cara untuk mengetahui penyebab kematian.
Dan pengungkapan suatu peristiwa pidana.
Demikian Indonesia Forward.
Undur diri, terima kasih atas kebersamaan Anda.